Apaan, Pak De?
Jadi begini, saya ceritain nih.
Ayam yang udah dipotong-potong.
Ayam ini ditaruh di dalam ini.
Ternyata ayam ini yang dikasih tepung.
Setelah ini ditaruh di ini.
Udah lah, Pakde.
Jangan tanya kalau urusan kayak gini mah.
Kelar urusan sama Pakde mah.
Ya iya kan Pak De mah udah lama dijagal ya.
Oh, yang ini motor diambil itu?
Itu begal, begal.
Tuh. Potong ayam aja kagak kelar-kelar, Pakde.
Nang ada si macan.
Manis dan cantik.
Eh, jangan lupa ya.
Ti, hari ini bener makan ayam.
Iya, Bu Nunung.
Emang kan sekarang jadwalnya santri pada makan daging ayam.
Itu juga sebulan sekali.
Wow, keren banget.

Terus, terus, terus.
Kanan dikit ya, tok, up.
Lagi-lagi membuat ulah.
Masa Haikal dikerjain?
Lari lari keliling lapangan.
Kalian nggak boleh kayak gitu ya.
Ya, tapi kan orang yang punya alasan itu pasti punya alamat rumah, kan?
Masa nggak punya rumah?
iya tinggal lima lah tuh orang yang punya alasan
Pokoknya Ustadz nggak mau dengar lagi kamu banyak ngomong ya.
Ke Perigi membeli tali.
ustadz gak mau liat lagi kalian saling menjahili
Nah, cakep tuh.
Sekarang kalian berdua harus saling memaafkan.
Kalau perlu kalian berdua berpelukan biar afdol.
Halaman. Benar.
Salaman, salaman sekarang.
Ini kok tangannya gede?
Ada bulunya lagi.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Makanya kalian itu kalau bermaaf maafan harus yang ikhlas.
Harus yang ridho.
Jauh dari lubuk hati yang paling dalam.
Sedalam sumur tua.
Tuh betul itu Sobri.
Kalau kita punya kesalahan sama orang, kita harus minta maaf dulu yang ikhlas.
Terus baru kita minta maaf sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Betul tidak, Ustadz?
Betul apa kata.
Dodot.
Jadi nggak cukup hanya minta maaf kepada Allah.
Tapi juga harus minta maaf kepada.
Iya, Pak De.
Kalau udah, ambil ayamnya.
Kemudian ditaruh di dalam panci.
Kemudian taburkan tepung.
Ayamnya dibolak-balik tuh. Ya.
Ya ilah Pak De.
Ya Allah.
Gimana nih, Pak De?
Masa ayam hidup yang ditekuk?
Iya, Pak De.
Maksud Pakde.
Bukan ayam yang ini.
Apaan, Pak De?
Saya ceritain nih.
ayam yang udah dipotong
Ditaruh di dalam.
Ternyata ayam ini yang dikasih tepung.
Setelah ini ditaruh di ini.
Ya, terbang. Ya.
Saya jaga gawang.
Ayo siap.

Mulu.
Berantem mulu, setiap detik berantem, setiap menit berantem. Gak ada yang lain ya? Enak damai gitu.
Tentram. Betul tidak? Tidak. Apaan tuh? Betul. Denger aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lukman tunggu sebentar. Lukman, tadi ibu kamu telpon. Terus katanya kakek kamu datang.
Ke sini. Nah, kamu udah ketemu belum? Lah, emang saya punya kakek? Astagfirullahalazim. Lukman, masa kamu lupa?
Sih sama kakek kamu sendiri. Eh, kamu inget gak waktu pertama kali kamu daftar ke pesantren?
Sini kamu kan dianterin sama kakek kamu. Terus kakek saya di mana? Di hatimu. Coba.
Sekarang kakek kamu ada di Pasrikiti. Nah, ya, mendingan sekarang kamu ke Pasrikiti, kamu.
Tanya ya, kakek kamu udah datang apa belum? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahu Akbar. Ustadz. Iya.
Ini tadi saya suruh mana?
Kamu mau datang. Coba kamu cek dulu ke Srikiti. Ada gak? Iya. Di Pak Srikiti.
Ya udah gini aja deh. Mendingan Sobri, kamu sama Indra ya, tolong kamu anterin Lukman ke Pasar Kiti ya.
Takutnya dia lupa. Maaf Ustadz, saya bukan nggak mau nganterin dia, tapi saya mau beres-beres kamar.
Soalnya kamar saya berantakan banget. Iya Pak Ustadz, sama saya soalnya saya lupa mau pipis tadi. Ya kan?
Kebelet, Pak Ustadz. Ya, Pak Ustadz. Bilang aja nggak mau nganterin. Eh, bilang aja nggak mau nganterin. Haikal, Haikal nggak boleh gitu. Kita nggak boleh suuzon ya. Ya udah, Haikal, Dodot, tolong anterin.
Ke Pasar Giti ya. Siap. Ya udah, makasih ya.
Jangan sampai lupa ya, sayang. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh. Ya Allah ya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mau beli apa nih? Pak, hari ini kita jadikan beli ayam goreng.
Lilis, ini saya bayar utang yang kemarin. Dan ini uang telur sama mie instannya.
Ya. Udah pasti ya? Terima kasih. Sarang tawon. Ayo Pak, kita beli ayam goreng. Hari ini kita orang makan mie instan sama telur saja dulu eh.
Terus kapan kita makan ayam gorengnya dong? Sabar. Sabar nak, ah. Kalau bapak ada rezeki lebih, nanti bapak belikan kok ayam goreng yang banyak.
Sabar ya. Dari bulan kemarin bilangnya nanti-nanti terus. Nggak jadi-jadi ah. Sabar.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, ini mau beli apa nih? Mau tanya, kalau jam segini nih mau nengok cucu yang di pondok pesantren Kunana itu bisa nggak ya? Saya lupa jamnya.
Pesantren Kunana. Di kampung ini sih adanya pesantren Kunanta, Pak. Kunana nggak ada.
Dulu waktu pertama ke sini yang daftarin cucu saya itu saya kok. Kunana.
Barangkali yang kakek maksud Kunanta, begitu.
Ya bukan, oh. Saya itu ingat Kun Ana. Saya itu belum pikun. Ingat kok. Kun Ana loh. Kunana. Kun Ana.
Ya sudah, saya saja yang nganterin kakek. Kebetulan saya ini ojek.
Tapi saya harus jadi penunjuk jalan loh ya. Ayo, sudah tidak apa-apa. Nanti kakak saja tunjukin jalan. Ayo. Ayo, bawain.
Mari kita berangkat sekarang, kakek. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati.
Assalamualaikum. Aduh, aduh, aduh. Haikal, Lukman, Dodot.
Ngapain sih datang-datang ngagetin aja.

Ih, kita tuh.

Tunggu, tunggu, tunggu. Waduh.
Ya, kita ke sini mau ngapain sih tadi ya?
Gini Pak Srikiti, jadi kakeknya Lukman mau datang ke sini.
Iya, kita cuma nanya doang Pasir Kitty, kakeknya Lukman udah datang atau belum?
Perasaan kagak ada yang datang dari tadi.
Nggak ada yang datang.
Aduh, gaswat nih, gaswat, gaswat.
Itu udah bocah nggak ada suaranya.
Kagak ada, nggak ada yang datang.
Jadi bapak saya ngojekin penumpang kakek-kakek di warung Lilis. Ya. Katanya dia mau ke pesantren.
Padahal kan ada ya Kunanta.
Pasrikiti, Pasrikiti, itu tuh pasti kakek aku tuh, Pasrikiti.
Kan dia kan pelupa. Takutnya swing swing swing gitu gimana, Pak Srikiti?
Udah deh kalau kayak gitu kita cari aja kakinya. Nah, bener tuh.
Nggak bisa, nggak bisa.
Nggak bisa kalau nggak ada izin dari Ustadz Musa.
Kakeknya Lukman tuh kasihan, nanti makin nyasar gimana?
Pasur Kitty nggak kasihan sama kakinya Lukman.
Bagaimana ya?
Udah dah, saya izinin, cuman cuma jangan lama-lama, 1 jam aja. Tapi balik lagi sebelum asar. Ingat.
Ya, Pak Srikiti.
ikut aja dah